Dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja ini tentunya sekali lagi privilege untuk UMKM itu sangat-sangat besar.
Di antaranya adalah tadi disebutkan juga terkait dengan kewajiban investor besar baik penanaman modal asing maupun PMDN lalu dan dalam negeri untuk bermitra dengan UMKM.
Yang kedua, kemudahan untuk mendapatkan izin di OSS.
Nah, dengan adanya OSS tadi disebutkan bahwasannya ke UMKM itu kita bisa kategorikan sebagai kelas rendah gitu ya, perizinan rendah.
Jadi dia akan langsung mendapatkan NIB dan bisa langsung digunakan untuk apa ya, misalnya dia akan mendapatkan fasilitas untuk perbankan dan sebagainya, seperti itu.